Pekan Olahraga Nasional ke-19 tahun ini akan berlangsung di Bandung, Jawa Barat pada pertengahan September mendatang.
Surili dipilih sebagai maskot dalam PON kali ini.
Selain unik, surili merupakan primata yang berasal dari Jawa Barat sebagai tuan rumah ajang olahraga tersebut.
Lala dan Lili.
Ya, itulah nama Surili yang dijadikan maskot pada Pekan Olahraga Nasional ke-19 yang akan berlangsung di Bandung.
Surili dipilih karena memang hewan ini merupakan hewan asli tanah Parahyangan.
Surili dengan ikat kepala khas Sunda ini adalah hasil karya Tony Suhendar, warga Bandung yang tidak lain pemenang sayembara desain maskot PON ke-19 Jawa Barat.
Memang ada filosofinya juga ya mengapa. Jadi binatang surili ini adalah sebagaimana satwa monyet itu kan senang berkelompok, lincah, gesit gitu ya.
Kemudian juga lengkingannya itu sangat hangat.
Gitu. Ini sangat pas relevan dengan karakter atlet gitu ya, muda, semangat gitu ya, vitalitas tinggi gitu, tapi juga bekerja sama.
Surili merupakan primata asli Jawa Barat yang saat ini keberadaannya hampir punah.
Populasinya berkisar 4.000 sampai 6.000 saja.
Surili memang terbilang cukup sulit berkembang biak.
Nah, ini adalah penampakan asli dari Surili.
Binatang yang dijadikan sebagai maskot PON.
Surili juga merupakan monyet tercantik karena bisa kita lihat wajahnya cantik dan juga bibirnya yang merah merah jambu.
Surili juga aktif, itu bisa kita lihat tadi loncat ke sana kemari, nih seperti ini.
Jadi dia dikaitkan dengan atlet-atlet yang juga aktif dan lincah saat bertanding olahraga.
Primata ini biasa tinggal di hutan atau pegunungan dengan berpindah-pindah dari pohon satu ke pohon yang lain.
Buah, sayuran, dan beberapa jenis dedaunan adalah makanan hewan cantik ini.
Terpilihnya Surili sebagai maskot PON juga diharapkan dapat mengedukasi masyarakat bahwa Jawa Barat memiliki spesies monyet yang khas yang perlu dilestarikan.
Rati Astriani, Bandung.